Seorang atlet putri asal Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, berhasil
Memboyong tiga buah medali, masing-masing satu medali emas dan dua medali perak dalam
Cabang olahraga kriket bersama timnya di SEA Games 2023 di Kamboja. Andriani diarak.
Keliling desa bersama ratusan warga desa dan kepala desa sebagai bentuk penghargaan kepada
Andriani yang telah mengharumkan nama desa. Andriani sendiri merupakan anak kelima dari
Lima bersaudara dari pasangan Nurhali dan Mariam. Andriani berharap dengan sederet prestasinya itu
Pemerintah Kabupaten Karawang bisa memberikan perhatian lebih kepada dirinya dan teman-teman.
Satu timnya. Dan alhamdulillah di nomor sixes itu dapat emas. Jadi yang nomor T20 sama 50.
Over dapat perak, kalah dengan. Sementara itu, Nurhali, orang tua Andriani, mengaku sangat bangga terhadap anaknya.
Meski dirinya berprofesi sebagai tukang bubur, tapi berhasil mendidik anaknya hingga menjadi
Atlet berprestasi dan mengharumkan nama keluarga. Saya ini jualan bubur saya mah, Pak. Harapan Bapak sih.
Pengertiannya dah. Lihat keluarga saya kayak begini. Aduh. Perasaan bangga dan bahagia juga.
Dirasakan oleh Muhammad Rifai, ayah dari Muhammad Haikal Al-Hafiz yang berhasil mempersembahkan
Medali emas bersama timnas sepak bola Indonesia di laga final SEA Games. Muhammad Haikal Al-Hafiz merupakan pemain asal
2 dari Sidoarjo, Jawa Timur. Haikal menempati posisi bek kiri yang turut bermain saat skuad Garuda Muda mengalahkan
Thailand di babak final. Saya juga bersyukur, terima kasih bisa membawa medali emas pulang ke Indonesia. Yang
Selama ini ditunggu-tunggu selama 32 tahun. Sehari-hari Muhammad Rifai berprofesi sebagai
Penjual minuman isi ulang. Tim Liputan CNN Indonesia.